Pemberian izin reklamasi kawasan rekreasi Dunia Fantasi dan Taman Impian.
Di Ancol oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menuai pro kontra.
Kebijakan sang gubernur tidak hanya dinilai ingkar pada janji utamanya.
Saat kampanye Pilgub tahun 2017 silam yang menolak reklamasi di Teluk Jakarta.
Tapi juga berdampak kepada rusaknya lingkungan.
Bagaimana memahami kebijakan kontroversial ini?
Serta apa saja konsekuensi kerusakan pada lingkungan yang terdampak reklamasi.
Untuk membahas topik ini kita sudah terhubung dengan narasumber dari luar studio.
Yang pertama ada Susan Herawati, Sekjen Koalisi Rakyat untuk Keadilan Perikanan atau Kiara.
Selamat malam, Mbak Susan.
Selamat malam, apa kabar semuanya?
Baik, dengan Ferdi, Mbak Sulsan di studio ya.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Dan kita juga masih menunggu konfirmasi dari pihak Pemprov DKI Jakarta.
Untuk juga berdiskusi dengan kita malam ini.
Tapi sampai saat ini kita belum mendapatkan konfirmasi.
Kita akan terus tunggu sampai kemudian dialog ini selesai nantinya.
Tapi sembari menunggu saya langsung ke Mbak Susan lah.
Kalau gitu ya.
Mbak Susan sepakat mungkin dengan opini publik bahwa.
Kontroversial sekali keputusan Gubernur nomor 237 tahun 2020 ini.
Yang tertanggal 24 Maret lalu terkait izin reklamasi di kawasan pantai utara Jakarta.
Dari paket liputan yang tadi saya dengar dan saya lihat ada catatan dari Anda.
Bahkan catatannya merah dan ada narasi bohong di sana.
Bisa dijelaskan lebih lanjut soal ini maksudnya apa, Mbak Susan?
Pertama tentu kita masih ingat gitu ya bagaimana dinamika 10 tahun terakhir.
Pemilihan orang nomor satu di DKI Jakarta.
Isu reklamasi selalu menjadi sorotan dalam 10 tahun kebelakangan ini gitu ya.
Menariknya memang ketika apa
Isu reklamasi ini kan menjadi salah satu hal yang dipakai gitu ya.
Untuk merebut hati masyarakat yang ada di pesisir.
Dijadiin komoditi begitu ya Mbak Susan ya maksudnya?
Kalau kita agak sedikit galak ya dan jujur lah ya kita berbicara ini gitu ya.
Memang reklamasi selalu dijadikan komoditi politik gitu.
Artinya dipakai untuk menaikkan suara ataupun memenangkan calon tertentu gitu ya.
Dengan janji ini akan dibatalkan dan lain-lain.
Untuk kita ingat bagaimana video yang mengatakan bahwa ya air hujan itu harus turun ke bawah dan dia dialirkan ke laut.
Tentu ini masih lekat di dalam memori kita gitu.
Tapi pada kenyataannya.
Sekali lagi gubernur ataupun Pemprov DKI tidak punya skema yang jujur untuk mengatasi banjir.
Untuk menghentikan reklamasi di Teluk Jakarta.
Sekali lagi ya kita bisa katakan ini adalah kebohongan publik.
Oke, tapi klaimnya justru reklamasi yang kali ini bisa mengurangi dampak banjir yang selama ini terjadi di Jakarta.
Gimana Anda menjawabnya?
Sekarang saya tanya, apakah kemudian Jakarta dalam 2 tahun terakhir terbebas
Atau semakin parah banjirnya?
Seharusnya dalam konteks ini bukan kami yang memberikan atau mengajari Pemprov DKI gitu.
Tapi memang kita maunya mereka untuk jujur.
Dalam 2 tahun terakhir lah, atau tahun inilah gitu ya.
Bagaimana kemudian kawan-kawan di Pemprov gitu ya melihat banjir yang terjadi di Jakarta.
Saya ingat sekali ada mobil-mobil mewah yang mengapung gitu ya.
Kemudian juga kawan-kawan di pesisir juga.
Tetap menghadapi hal yang sama.
Jadi sekali lagi perlu diingat bahwa banjir Jakarta itu selalu dipakai untuk menjustifikasi Teluk Jakarta tetap dibangun.
Maupun akan didorong lebih besar lagi sebenarnya proyeknya.
Kita tahu ini adalah proyek Giant Seawall.
Tapi tetap saja bagi kami ini apa ya, selalu berputar di dalam ranah yang sama.
Tapi tidak ada solusi konkret.
Tidak punya skema yang jelas.
Tetap orientasinya adalah meneruskan reklamasi di Jakarta.
Sekalipun sebenarnya yang menjadi masalah di Jakarta ini kan bukan hanya soal banjir.
Tapi juga bisa nggak Pemprov DKI juga menghentikan mengeluarkan izin-izin gitu ya.
Untuk pembangunan mal-mal besar, apartemen.
Yang kita tahu ini juga memberikan dampak luar biasa.
Karena serapannya juga semakin serapan airnya semakin berkurang.
Ruang terbuka hijaunya kurang.
Tapi Mbak Susan.
Kita juga harus melihat dan mendengar beberapa pernyataan dari pihak Pemprov begitu ya.
Dari Sekda Provinsi Pak Saifullah mengatakan bahwa kemudian aspek dampak lingkungannya ini sudah dikaji.
Dan dikatakan tidak bersinggungan dengan masyarakat nelayan yang memang kelompok masyarakat yang terdampak langsung.
Begitu dari reklamasi ini.
Belum juga puas begitu dengan statement begitu?
Pertama adalah kita mengapresiasi bahwa ada komitmen untuk melihat analisa dampak lingkungan.
Ya. Tapi perlu saya ingatkan.
AMDAL ini sebenarnya juga perlu kita awasi.
Belajar dari perumusan AMDAL di Pulau G.
Kita melihat, ini ambil contoh ya.
Kalau di reklamasi yang di Dufan dan Ancol ini kita tidak terlibat gitu ya.
Tidak terlibat dan tidak dilibatkan.
Bahkan tiba-tiba keluar keputusan gubernur pun kita anggap sebagai perilaku yang gaib gitu.
Kita tidak melihat di Pulau G.
Kita tidak melihat ada partisipasi publik dalam membuat AMDAL.
Kawan-kawan yang dilibatkan pada saat itu merasa diintimidasi.
Karena banyak sekali oknum-oknum yang kita tidak bisa sebutkan berdiri di situ dan mengawasi tingkah lakunya nelayan.
Jadi nelayan juga menjadi.
Tidak berani untuk menyampaikan pandangan mereka.
Artinya AMDAL ini apa namanya perlu kita cermati gitu ya.
Bagaimana ya partisipasi itu bisa berjalan dengan baik.
Di sisi lain kalau kita ngomong konteksnya reklamasi yang hari ini dikeluarkan kepgubnya.
Memang itu kan di dalam area yang memang sudah tidak ada nelayannya.
Artinya memang beberapa tahun yang lalu itu wilayah strategis.
Tapi kan kemudian pantai publik ini diprivatisasi bahasanya ya, oleh Ancol dan Dufan gitu ya.
Otomatis nelayan itu sudah tergusur dari lama.
Jadi kalau kemudian Sekda mengatakan dalam konteks hari ini tidak ada yang dirugikan gitu ya.
Ya ini nggak nyambung gitu loh.
Kita tidak bicara soal yang direct beneficiaries yang terdampak gitu.
Orang yang terdampak langsung hari ini.
Orang yang terdampak itu sudah diusir puluhan tahun yang lalu oleh Ancol gitu.
Oke, Mbak Susan, kita masih menunggu konfirmasi dari pihak Pemprov untuk berdiskusi dengan kita malam ini.
Kalau tadi kita bicara bagaimana ruginya.
Nanti di segmen berikutnya kita akan bicara untung, Mbak.
Karena katanya, kata Pak Wakil Gubernur ini masyarakat Jakarta saatnya punya pantai sendiri.
Terus juga ada aspek ekonominya.
Tapi nanti Mbak, kita break dulu CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali usai jeda. Kita masih lanjut.
Ruginya ya, artinya ada kerugian yang juga dirasakan oleh masyarakat, khususnya masyarakat pesisir begitu, tentang bagaimana reklamasi ini yang berlangsung di kawasan Ancol dan Dufan ini.
Tapi kemudian pemerintah klaimnya kan juga mengatakan bahwa ada untungnya juga, Mbak.
Ada punya pantai begitu.
Masyarakat punya pantai.
Yang kedua, pembangunan ekonomi pun juga seharusnya juga akan bisa tumbuh di kawasan reklamasi itu sendiri.
Bagaimana menjawab ini, Mbak?
Ya, ini yang menarik.
Karena kemudian kita tahu bahwa sekali lagi revenue ini jadi salah satu yang.
daya tarik gitu ya untuk terus meneruskan reklamasi di Teluk Jakarta. Saya
Permasalahannya adalah apakah kemudian pantai publik ini bisa diakses secara gratis oleh nelayan atau masyarakat pesisir gitu ya.
Karena kita tentu tahu dan runut dalam sejarah Ancol dan Dufan gitu ya. Masuk saja kita bayar, parkir saja kita bayar.
Ya, kita pernah melakukan gugatan juga sebenarnya walaupun kita dikalahkan gitu ya.
Harusnya pantai publik tidak diprivatisasi.
Artinya ada hal yang khusus diberikan oleh pemerintah provinsi ke warganya.
Kan kalau hari ini tidak seperti itu.
Memang asumsinya untuk meningkatkan pendapatan.
Pendapatan untuk siapakah gitu ya.
Kemudian di sisi lain juga bagaimana dengan nelayan-nelayannya.
Kalau sekarang kan kalau mereka berada di dekat area itu saja sudah tahu gitu ya, mereka tidak diperbolehkan.
Itu biasanya diusir.
Gitu ya. Terus kalau ngomongin kemarin ada salah satu kawan kita dari Gerindra mengatakan.
Nelayan boleh gratis.
Itu statement itu kemudian ditertawakan oleh kawan-kawan yang ada di Kepulauan Seribu.
Kawan-kawan kita di Pulau Pari itu mentertawakan statement itu.
Karena tidak ada pantai gratis di Jakarta itu.
Jadi kalau memang apa namanya spiritnya atau semangatnya gitu ya.
Untuk kemudian kemaslahatan umat harusnya konsisten dong.
Kalau kemudian itu dijadikan ruang.
Ada aturan juga sebenarnya yang mengatakan bahwa ruang publik ini gratis untuk diakses oleh siapa pun.
Begitu ya, Mbak Susan?
Ya, seharusnya seperti itu.
Memang yang didorong. Ini kan partai publik.
Baik itu Mas Herdi yang datang atau saya atau nelayan atau siapa pun.
Kalau memang komitmen sedari awal, orientasinya adalah bukan bisnis. Oke.
Oke, Mbak Susan.
Kita masih menunggu.
Dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk berdiskusi dengan kita malam ini.
Tapi sebelumnya saya ingin mendengarkan kembali.
Ini pernyataan dari perwakilan Pemprov DKI Jakarta terkait bagaimana reklamasi di Ancol dan Dufan ini.
Reklamasi Ancol itu untuk kepentingan masyarakat.
Agar masyarakat mendapatkan pantai yang baik.
Jadi tidak ada kepentingan-kepentingan lainnya di luar kepentingan masyarakat.
Jadi apa yang sudah.
Diputuskan oleh Pak Gubernur.
Tentunya semua melalui sebuah proses yang panjang.
Oke, Mbak Susan.
Kita sama-sama mendengar pernyataan dari Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria.
Yang mengatakan bahwa saatnya masyarakat meninggalkan pantai.
Dan juga keputusan ini adalah keputusan terbaik.
Cocok sekali dengan apa yang Anda sampaikan tadi.
Bagaimana kemudian ini bisa sinkron, Mbak?
Pemulihan Teluk Jakarta ini kan seharusnya menjadi prioritas saat ini.
Ketika kemudian gerakan masyarakat sipil.

Alasan kenapa ini bisa keluar.
Kreditnya, apalagi di tengah corona ini gitu ya.
Harusnya ada hal yang lebih substansi diurusin oleh.
Tapi memang kecenderungannya pada reklamasi gitu ya.
Kemudian ini kan keluar ketika respon masyarakat juga cukup keras.
Menanyakan kenapa komitmennya berbeda jauh.
Setelah kita mengapresiasi, Mas, 13 pulau yang ada di Teluk Jakarta sudah dibatalkan.
Tapi harus diingat.
Baik Dufan dan Ancol yang hari ini izinnya keluar itu berada di pulau yang dibatalkan oleh Anies.
Ini yang menjadi pertanyaan besar sebenarnya.
Ini arahnya ke mana?
Atau kemudian yang kami takutkan ke depan.
Jangan-jangan 13 pulau yang ada ini kemudian mendapatkan perilaku yang sama gitu ya.
Diam-diam dikeluarkan gitu ya.
Tiba-tiba baru terbongkar.
Dan disiapkan jawabannya juga cukup lama gitu ya.
Melihat situasi dan kondisi, baru kemudian dikatakan bahwa ini untuk kepentingan umum.
Banyak dinamikanya, termasuk misalkan yang menjadi perdebatan dari kemarin adalah.
Pemprov dan Gubernur itu selalu mengatakan ini bukan reklamasi.
Ini adalah perluasan lahan gitu ya.
Pada spirit itu tetap sama gitu.
Ini menimbun kolom air dan membuat daratan baru di pesisir.
Oke, pemahaman sederhana soal reklamasi ya begitu ya Mbak Susan ya?
Iya, kita mau pakai istilah dari mana?
Di Pantai Losari juga sama.
Mereka di pesisir dan mereka sebetulnya reklamasi.
Cuman kan ini soal kejujuran ya.
Kemudian bagaimana Pemprov ya secara jujur.
Lalu di Kepgub ini cukup menarik karena tidak ada satupun kata yang mengatakan reklamasi.
Tapi memang kecenderungannya menggunakan kata perluasan lahan.
Tapi di atas kolom air.
Menarik sebenarnya.
Oke, masalah terminologi dan permainan kata begitu menurut Anda?
Iya, itu yang kemudian diantisipasi sebenarnya oleh Pemprov ya.
Tentu mereka ini tahu bahwa ini akan menuai kontroversi baru.
Setelah lebih dari 900 IMB keluar di Pulau D.
Padahal komitmennya membatalkan.
Tidak meneruskan reklamasi.
Oke, kalau gitu nggak ada dong positifnya reklamasi ini ya?
Sejauh kita berbincang.
Gini, Indonesia ini kan negara kepulauan.
Kita kalau menyandingkan dengan negara-negara lain gitu ya.
Singapura tentu tidak sepadan gitu.
Belajar lagi misalkan kalau mau menggunakan apa namanya gambaran atau contoh ya.
Reklamasi di tempat lain kayak Korea, Jepang gitu ya.
Mereka juga gagal kok mereklamasi gitu.
Jadi ini yang menjadi pertanyaan.
Apakah memang kita butuh reklamasi? Itu pertanyaannya.
Kedua, reklamasi ini sebenarnya untuk siapa?
Pertanyaan kedua ini yang paling substansi dan tidak pernah bisa dijawab dengan jujur.
Oke, apakah untuk pemerintah, apakah untuk rakyat?
Ini nggak ada jawaban yang jujur begitu?
Bagi kami ya, bagi nelayan tradisional ya.
Kawan-kawan bisa cek di Muara Angke ya.
Mereka bisa menunjukkan kawasan yang hari ini berdiri itu Pulau D.
Itu merupakan karang besar yang ditimbun.
Dan menjadi daratan baru.
Itu karang besar itu.
Itu tempat bergantungnya bukan hanya nelayan yang ada di Muara Angke.
Tapi ada kawan-kawan kita di Dadaab.
Kawan-kawan kita di Kepulauan Seribu.
Tapi ya atas ambisi itu ya kita menyayangkan gitu ya.
Oke, terakhir Mbak Susan, selanjutnya apa upaya yang akan dilakukan?
Apakah kemudian bisa melihat bahwa pergub ini?
Kepgub ini bisa dibatalkan begitu atau bagaimana?
Kami masih berdiskusi dengan kawan-kawan di jaringan ya.
Salah satunya dengan Amuk Bahari.
Di sisi lain juga kita kemarin baru dari Muara Angke.
Karena keluarnya izin ini bersamaan dengan adanya upaya dari Pemprov.
Untuk menggusur kawan-kawan kita di Muara Angke.
Jadi ini terintegrasi lah ya perampasan ruangnya. Gitu.
Jadi juga kita jadi sangat disibukkan gitu dengan banyaknya tantangan yang dihadapi di Teluk Jakarta.
Harapan kami memang ke depan ada langkah hukum yang diambil.
Ya, salah satu itu.

Tapi corona atau COVID-19 ini yang luar biasa, ini berdampak besar ke nelayan-nelayan juga gitu. Jadi kita akui bahwa fokusnya memang terpecah, tapi konsistensi kami untuk melawan reklamasi tetap.
Sama gitu, bahwa memang harusnya ini tidak dibiarkan gitu.
Oke, oke, oke, Mbak Susan, kita sudah dapat poinnya dari Anda.
Bahwa kemudian apa pun aspek yang dikaji terkait reklamasi ini.
Memang tidak ada manfaatnya begitu ya.
Yang ada mudaratnya begitu ya. Kalau anda.
Oke, Mbak Susan, terima kasih.
Sampai dialog kita ini selesai.
Kita juga belum bisa mendapatkan konfirmasi dari pihak Pemprov DKI Jakarta.
Sayang sekali memang.
Tapi kita sudah berusaha terus.
Sampai kemudian keputusan dari produser saya untuk mengakhiri dialog ini karena keterbatasan waktu.
Terima kasih Mbak Susan sudah bergabung dengan kita malam ini.
Selamat malam, Mbak.